Hidangan untuk berbuka puasa atau takjil laris manis diburu pembeli saat bulan Ramadan.
Sayangnya, konsumsi takjil dalam kemasan yang tak terkendali berpotensi menambah volume sampah.
Kepala Loka Penelitian Teknologi Bersih LIPI, Ajeng Arumsari menjelaskan,
Di Indonesia, setiap orang memproduksi sekitar 300 kg sampah per tahun.
Banyaknya sampah yang menumpuk di tempat pembuangan sampah saat bulan Ramadan ini pun.
Cukup mengganggu kenyamanan warga.
Itu kan nggak bisa terurai nih gitu. Apalagi nanti penyebabnya kan bisa jadi banjir juga, terus bau gitu, sama kayak nggak indah aja itu buat dilihat gitu kan. Untuk mengurangi sampah selama bulan Ramadan, ada cara yang bisa dilakukan oleh masyarakat.
Jadi kalau nggak terlalu penting ya kita nggak usah beli, kayak tadi yang kasus lapar mata gitu ya.
Langkah baiknya kalau kita misalnya membawa wadah sendiri gitu ya.
Untuk mengurangi jumlah pemakaian plastik.
Atau kita mungkin bisa memilih
Apa namanya, makanan-makanan yang dia dikemasnya dalam wadah plastik yang bisa didaur ulang.
Mengurangi sampah sama halnya dengan menjaga kebersihan.
Dalam ajaran Islam disebutkan bahwa menjaga kebersihan adalah sebagian dari iman.
Dan dalam Quran itu sudah disebut bahwa.
Telah nyata kerusakan bumi karena ulah tangan manusia.
Jadi manusia ini yang sebenarnya yang merusak alamnya.
Padahal kita ditunjuk oleh Allah, oleh Tuhan sebagai khalifah di bumi itu memakmurkan bumi.
Kebersihan terhadap sampah ini adalah bagian dari iman.
Oleh karena itu.
Belum bisa mengatasi persoalan dengan teknologi.
Dengan manajemen yang baik.
Mari kita kurangi penggunaan sampah plastik.
Tak cukup sampai di situ.
Mengelola sampah dari takjil yang dibeli juga menjadi hal penting dilakukan.
Untuk mengurangi volume sampah di tempat pembuangan sampah.
Kita juga bisa melakukan pemilahan sampah.
Jadi kita pisahkan sampah organik.
Kemudian sampah organik tersebut kita bisa jadikan kompos.
Kemudian kompos itu kita bisa gunakan untuk menanam tanaman di halaman rumah.
Kemudian sampah anorganik bisa kita jual juga melalui bank sampah.
Jika sampah dikelola dengan baik,
Maka setidaknya Anda berkontribusi mengurangi sampah agar tidak melimpah pada bulan Ramadan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.